Kita akan berbincang langsung melalui sambungan telepon bersama Lia Oktora.
Ibu dari Diva, anak penyandang disabilitas yang merupakan pasien COVID-19.
Ibu, sebelumnya saya turut prihatin atas kondisi Diva.
Hingga sekarang bagaimana, Bu, kondisi Diva sekarang?
Alhamdulillah kalau untuk kondisi Diva saat ini sudah jauh lebih baik ya.
Hanya saat ini kami sedang menunggu hasil swab.
Seandainya hasil swabnya negatif, kami sudah diperbolehkan pulang.
Oke, Ibu, ini selama Diva menjalani perawatan di Wisma Atlet,
Bagaimana Ibu berkomunikasi dengan putri Ibu selama Diva menjalani perawatan di sana?
Memang kalau untuk kondisi Diva, Diva kan penyandang Seckel syndrome.
Walaupun di usia Diva 17 tahun, tapi secara fisik dia seperti anak usia.
Usia 3 tahun. Dan kelakuannya seperti balita.
Diva tidak bisa bicara dan tidak bisa berjalan.
Jadi kami di Wisma Atlet ya saya selalu mendampingi Diva.
Awalnya gimana Bu, gejala awal sakitnya Diva sampai hingga akhirnya
Ia harus menjalani perawatan di Wisma Atlet sendiri?
Awalnya begini ya, awal sekitar 8 Maret itu saya memang sudah tidak pergi.
Untuk tempat yang jauh ya.
Paling saya hanya ke rumah orang tua yang jaraknya sekitar 1 km.
Nah, memang di saat itu sudah mulai timbul adanya gejala akan batuk.
Lalu sekitar di atas tanggal 15 mulai terlihat adanya Diva mulai sesak.
Waktu itu saya hanya memberikan obat apotik dan dinebu ya.
Karena tidak kunjung reda sembuh.
Akhirnya tanggal 8 saya membawa Diva ke rumah sakit.
Di sana Diva di opnam selama beberapa hari sampai tanggal 30.
Selama di rumah sakit, Diva dites swab dua kali.
Tanggal 30 karena kondisi Diva sudah membaik, kami diperbolehkan pulang ya.
Diminta karantina di rumah selama 2 minggu.
Nah, pada tanggal 12 April kami dihubungi dari pihak rumah sakit bahwa hasil tes swabnya Diva itu positif.
Lalu langsung masuk ke Wisma Atlet begitu, Bu?
Enggak, jadi besoknya kami menghubungi puskesmas tempat di mana saya tinggal.
Lalu saya minta.
Sarana.
Dan pendapat.
Apa tindak lanjutnya untuk anak saya?
Dan saya juga memang minta dirujuk untuk ke rumah sakit.
Waktu itu saya nggak mesti harus ke Wisma ya.
Yang penting di rumah sakit mana pun.
Karena saya mengingat kondisi anak saya yang memiliki kelainan langka.
Dan akhirnya pada tanggal 20 April kami ke Wisma Atlet.
Seperti apa bentuk support dari keluarga dan orang terdekat untuk Diva hingga saat ini?
Aduh, supportnya banyak sekali.
Memang saya sempat down ya dengan banyaknya berita tentang COVID ini.
Di satu sisi juga Diva penyandang disabilitas kelainan langka.
Itu support keluarga yang benar-benar sangat membuat saya menjadi move on ya.
Jadi tidak takut untuk menghadapi hal-hal seperti ini.
Walaupun memang tetap ada was-was juga.
Kalau sesama pasien di Wisma Atlet sendiri gimana, Bu?
Kita kan jadi per lantai kita ada WA group ya.
Jadi kita saling support, kita saling mendoakan.
Biasanya kita bertemu dengan pasien-pasien yang lain di tempat kita untuk berjemur.
Kita untuk senam.
Kita untuk olahraga.
Oke, Ibu nih ada pesan nggak dari Diva kalau sembuh nanti pengen ke mana?
Biasanya kan anak-anak kalau habis sembuh tuh pengen makan sesuatu atau pengen ke mana gitu, Bu?
Yang sekarang sih yang saya kangenin tuh rumah ya.
Kita pengen cepet pulang, kita pengen rumah.
Dan kalau saya sih berharap wabah ini segera berlalu ya.
Dan kita bisa melakukan aktivitas seperti
Kita bisa bersilaturahmi lagi dengan keluarga, teman, sahabat, orang tua.
Karena biasanya weekend saya membawa Diva ke tempat kegiatan teman-teman berkebutuhan khusus. Oke. Gitu.
Terima kasih Ibu Lia Oktora, Ibunda dari Diva yang telah bergabung bersama kami.
Semoga Diva bisa cepat sembuh dan kembali ke rumah.
Terima kasih, Ibu.